Kita beralih ke informasi terbaru, sebuah pabrik korek api di kawasan pergudangan Sungai Turi, Kabupaten Tangerang terbakar.
Belum diketahui adanya korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Untuk mengetahui kondisi terkini dari lokasi kebakaran sudah ada Dimas Arief Setiawan.
Jurnalis Transmedia di lokasi kebakaran pabrik korek api di Tangerang, Banten.
Selamat sore, Dimas.
Dimas, bagaimana kondisi terkini di sana?
Saya bisa melihat dari layar bahwa api masih berkobar.
Rifana dan pemirsa, dapat saya sampaikan bahwa saat ini memang saya sedang berada di lokasi.
Di mana pabrik yang berada di kawasan industri Laksana Bisnis Park di Paku Haji ini.
Memang tadi sekitar pukul 3 sore terbakar.
Memang api yang cukup besar dikarenakan memang di sini memang pabrik yang memproduksi.
Atau menyimpan korek korek api.
Oke, Dimas, kalau kebakaran terjadi pada pukul 15 tadi, pada pukul 3 sore,
Artinya sudah berlangsung hampir 3 jam begitu ya.
Bagaimana proses pemadaman di sana?
Karena kalau saya lihat di belakang Anda masih berkobar.
Besar sekali apinya.
Ya, untuk pemadaman sendiri dari pihak Damkar Kabupaten Tangerang sudah menerjunkan 7 unit.
Dibantu dengan 35 personil.
Kalau emang untuk proses pemadaman sendiri masih agak lama karena masih ada api yang besar.
Dan angin yang cukup kencang serta bahan material yang ada di dalam juga masih banyak yang mudah terbakar.
Jadi membuat petugas-petugas pemadam kebakaran.
Belum bisa memasuki lokasi kebakaran.
Oke, Dimas, apakah kemudian ada pekerja di dalam pabrik ataupun gudang tersebut yang menjadi korban?
Apakah sudah ada mungkin informasi dari para petugas pemadam kebakaran di sana?
Menurut informasi tadi sekitar pukul 3 memang sudah tidak ada aktivitas di dalam.
Dan karyawan juga sudah tidak ada.
Hanya di dalam untuk material ya seperti korek dan bahan baku lain.
Seperti itu, Rifana.
Oke, Dimas, letak ataupun lokasi dari pabrik korek api itu apakah kemudian di wilayah yang dekat dengan pemukiman?
Sehingga warga di sekitar harus dievakuasi atau memang terpencil begitu?
Tidak ada di lingkungan ataupun di wilayah pemukiman, Dimas?
Untuk wilayah sendiri memang ini merupakan kawasan pergudangan ya.
Jadi agak sedikit jauh dari pemukiman warga.
Namun petugas juga masih
Menyisir ke area belakang karena dikhawatirkan api menyebar ke gudang-gudang lain.
Oke baik, nanti kita akan mengupdate ataupun meminta informasi tambahan dari Anda.
Dan terima kasih sekali jurnalis Transmedia Dimas Arief Setiawan atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.